Selanjutnya, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat di bawah Direktorat Jenderal Sumber Daya Air meninjau kesiapan infrastruktur dalam menghadapi musim penghujan, salah satunya Bendungan Ciawi di Bogor, Jawa Barat.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mengebut kesiapan dry dam atau bendungan kering pertama di Indonesia yang berlokasi di Ciawi, Jawa Barat. Salah satu yang dalam progres pembangunan adalah Bendungan Ciawi yang dibangun sejak Desember 2017.
kementerian pekerjaan umum dan perumahan rakyat menginjau kesiapan infrastruktur dalam menghadapi musim penghujan salah satunya bendungan ciawi di bogor jawa barat
Di hulu Sungai Ciliwung, bendungan bertipe urugan itu mampu mereduksi banjir hingga 111 meter kubik per detik.
Jadi Bendungan Ciawi ini agak berbeda dengan bendungan-bendungan konvensional lainnya ya.
Jadi kalau bendungan konvensional lainnya kan dia menampung air, kemudian air itu dimanfaatkan ke hilir.
Nah, kalau di Ciawi ini pada saat musim kemarau ini tidak ada airnya, jadi dia akan terisi oleh air pada saat musim penghujan aja.
Prinsip kerja bendungan kering yang menelan biaya 798,7 miliar rupiah itu.
Yakni sebagai penahan kelebihan air dan mengalirkannya secara terkontrol.
Di dalam perencanaan kita sudah siapkan terowongan ya, ke tunnel, ya, kita sebut conduit itu.
Itu yang menggantikan fungsi sungai karena kita kemudian membuat bendungan di atasnya.
Debit yang lewat tunnel ini kita atur hanya bisa lewat maksimal 253 meter kubik.
Selain Bendungan Ciawi, bendungan kering lainnya di kawasan hulu juga sedang dalam masa konstruksi.
Yakni Bendungan Sukamahi.
Roni Satria, Hadi Adiana, Bogor, Jawa Barat.